Kondisi TKP kecelakaan maut di Jalan Sultan Agung Bekasi berangsur normal.
Jalan raya kini sudah bisa dilalui oleh kendaraan yang melintas.
Lokasi kecelakaan yang tepat berada di depan SDN Kota Baru 2 dan 3 Bekasi hingga Kamis pagi.
Masih dilakukan pembersihan sisa-sisa kecelakaan kemarin.
Pihak kepolisian rencananya akan menggelar olah TKP hari ini.
Untuk mengusut penyebab terjadinya kecelakaan yang menewaskan 10 orang.
Arus lalu lintas di Jalan Raya Sultan Agung terpantau masih cukup padat.
Beberapa petugas kepolisian melakukan penjagaan di sekitar TKP.
Untuk membantu arus lalu lintas agar lancar.
Rabu siang, sebuah truk troton yang melintas di Jalan Sultan Agung.
Menabrak tiang BTS berjenis monopol hingga tiang rubuh.
Kecelakaan ini merenggut 10 nyawa, termasuk 4 di antaranya adalah anak-anak.
Koresponden CNN Indonesia Edo Ekariski di lokasi kejadian di kawasan Jalan Sultan Agung, Bekasi. Edo, berdasarkan pantauan Anda, apakah memang olah TKP sudah dilakukan oleh pihak kepolisian untuk menyisir dan melakukan penyidikan terkait dengan
Kecelakaan yang menimpa 10 warga. Silakan dengan laporan Anda. Ya, Yuda, langsung saja saya ajak Anda melihat proses olah TKP yang saat ini sedang berlangsung, di mana ada di sisi kanan saya atau di sisi kiri layar.
Ini jalanan baru saja ditutup dan baru saja dibuka.
Pihak Ditlantas Polda Metro Jaya sejak pukul 8.15 tadi.
Memang tengah melakukan proses olah TKP di Jalan Raya Sultan Agung.
Kilometer 28 ini atau tepatnya di TKP terjadinya kecelakaan maut.
Yang terjadi pada hari Rabu lalu.
Saat ini proses olah TKP memang masih berlangsung.
Dan sejauh ini olah TKP menggunakan alat bernama Traffic Accident Analysis.
Di mana alat ini tadi sudah ditempatkan di total ada 10 titik yang ada di TKP ini sendiri.
Di mana alat tersebut digunakan untuk menganalisa proses secara mendetil.
Dari jarak tertentu, kurang lebih tadi kalau berdasarkan informasi yang saya dapatkan.
Tidak sampai jarak 100 meter dari TKP yang tepat ada di belakang saya.
Sampai ke arah sana atau tepat dari arah truk tronton itu meluncur saat menabrak menara BTS.
Itu diukur satu persatu. Ada 10 titik yang diukur Yuda, mulai dari belakang sana.
Atau kurang lebih sekitar 80 meter dari titik terjadinya kecelakaan.
Sampai tepat di titik.
Hingga ke seberang jalan tempat di mana tiang BTS tersebut kemudian jatuh dan menimpa.
Mobil ataupun salah satu truk atau kendaraan lainnya yang ada di seberang jalan sana.
Proses penganalisaan data kecelakaan dengan menggunakan alat yang disingkat menjadi TAA ini.
Ini kemudian bisa menganalisa bagaimana sebenarnya posisi dari truk tersebut.
Berapa kecepatan dari truk tersebut hingga
Kondisi saat pengemudi saat terjadi kecelakaan.
Sedang apa dia, apakah dalam kondisi menyetir yang dengan sempurna.
Atau bahkan mungkin dia lalai dengan melakukan aktivitas lain yang mengganggu konsentrasi dari pengemudi.
Alat tersebut memang nantinya data yang direkam oleh alat tersebut.
Kemudian nanti akan dianalisa untuk kemudian menyimpulkan proses secara mendetil.
Terjadinya kecelakaan maut yang merenggut.
10 nyawa tersebut. Yuda, pihak kepolisian saat ini masih ada di sini untuk melakukan proses olah TKP.
Dan di sekolah sendiri yang ada di samping saya ini, sejauh ini sekolah diliburkan.
Dan kemungkinan besar baru akan beraktivitas secara penuh pada hari Senin mendatang.
Karena memang TKP persis ada di depan sekolah dan nampaknya Yuda saat ini ada.
Proses wawancara akan segera dilakukan. Saya akan mengajak Anda ke sana untuk kemudian.
Mendapatkan keterangan dari pihak kepolisian mengenai olah TKP yang baru saja selesai dilakukan.
Pada kesempatan pagi hari ini kami dari tim TAA Polda Metro Jaya.
Bergabung dengan penyidik unit Laka Polres Metro Bekasi Kota.
Melaksanakan kegiatan olah TKP.
Kejadian laka lantas yang terjadi kemarin.
Pada kesempatan ini, selain melaksanakan pengukuran, kami juga melaksanakan kegiatan.
Pengambilan video melalui alat 3D scanner.
Dengan alat 3D scanner ini nanti hasilnya yaitu berupa video rekonstruksi.
Akan tergambar sebelum, sesaat, dan sesudah terjadinya kecelakaan lalu lintas.
Kemudian dalam pengambilan 3D.
Scanner ini kami mengambil 8 titik pengambilan video.
Di mana di masing-masing titik itu antara titik satu dengan titik selanjutnya itu berjarak.
15 meter. Baik Pak, selanjutnya Pak, indikasi apa yang sudah ditemukan setelah tim TA turun, Pak?
Untuk sementara dari hasil pengambilan video ini, Mbak,
Nanti kita akan kita olah dulu ya melalui aplikasi.
Nanti baru kelihatan, oh ternyata seperti ini kronologisnya.
Berapa lama proses analisa dari hasil yang didapat?
paling cepat satu x dua puluh empat jam

Hari ini nantinya akan menjawab secara keseluruhan, Pak, penyebab dari kecelakaan kemarin, Pak.
Ini nanti sebagai bahan pendukung.
Ya, sebagai bahan pendukung saat pelaksanaan sidang di pengadilan.
Jadi menggambarkan bagaimana kronologis daripada kecelakaan lalu lintas tersebut.
Kalau dugaan sementara apa sih Pak dari pihak kepolisian terjadinya kecelakaan kemarin?
Kami saat ini penyidik baru melaksanakan pemeriksaan terhadap diduga tersangka.
Karena memang kemarin siang kondisinya masih labil.
Sehingga rencana daripada penyidik melaksanakan kegiatan penyidikan.
Atau pemeriksaan dilaksanakan pagi ini.
Pak, selanjutnya ke depannya gimana nih Pak setelah
Turun, Pak, ada kelanjutannya lagi atau enggak?
Yang pasti dari hasil olah TKP hari ini nanti akan kami olah.
Terus kemudian hasilnya.
Terus kemudian akan kita jadikan sebagai bahan, ya, sebagai bahan video rekonstruksi untuk alat bukti nanti di pengadilan.
terima kasih pak
Ya, itu Yuda keterangan dari Kompol Edi.
Merupakan kasih lantas dari Korlantas Polri yang baru saja melakukan proses olah TKP.
Kali 24 jam dibutuhkan waktu untuk kemudian menganalisa data.
Yang sudah dikumpulkan dari 8 titik tempat di mana terjadi atau TKP terjadinya kecelakaan.
Yang terjadi pada hari Rabu lalu.
Kita akan nantikan bagaimana kemudian pihak kepolisian akan menyimpulkan penyebab.
Dan juga secara detail penyebab dari kecelakaan yang terjadi pada hari Rabu lalu.
Sementara demikian, Yuda.
Baik, Edo Ekariski, terima kasih untuk laporan langsung Anda dari Bekasi.
Selamat bertugas kembali.